Kenapa kau membuatku begini, ya Allah?
Kenapa engkau membuatku?
Istriku dan cabang bayiku menderita seperti ini, ya Allah.
Tolonglah aku ya Allah.
Itu beras-berasku jangan diawarin.
Kasih pelajaran dia.
Saya nggak sengaja.
Dasar manusia nggak tahu diuntung.
Saya nggak sengaja.
Aku gak mau lihat muka kamu lagi.
Saya mohon, Bu, jangan usir saya.
Saya butuh pekerjaan.
Sudah 3 hari istri saya belum makan.
Lagi hamil kek.
Mau apa kek? Aku
Gak mau tahu.
Dia. Ayo, Amelia.
Alhamdulillah ya Allah.
Akhirnya aku bisa memakan makanan.
Buat istri dan jabang bayiku.
Siapa yang menyuruh kamu ngambil beras-berasku, ha? Siapa? Ayo jawab! Hajar dia. Siap, Bu.
Kejar!
Kenapa kau membuatku begini, ya Allah?
Kenapa engkau membuatku?
Istriku dan cabang bayiku menderita seperti ini, ya Allah.
Tolonglah aku ya Allah.
Enggak, Pak. Ibu nggak apa-apa.
Bapak kenapa ini, Pak?
Nih, Bapak bawa ikan mas.
Ibu makan dulu ya.
Biar bayi kita nggak puasa lagi.
Yuk, sekarang Ibu duduk.
Biar bapak yang masak ikannya.
Ini Bu.
Ini, Bu, dikit lagi, Bu.
Udah, Pak, buat Bapak aja.
Lagi, Bu.
Ibu udah cukup kok, Pak.
Buat anak kita, Bu.
Maksud Bu Tari apa?
Pakai belakang bego lagi.
Kamu pasti mencuri ikan ini dari empangku, kan?
Bukan, Bu, bukan.
Benar Bapak mencuri ikan, Pak.
Diam kamu!
Bu, sumpah, Bu, sumpah.
Saya tidak mencuri kan Mas Butari.
Sumpah demi Tuhan, Bu.
Sumpah kalau saya mencurikan Mas Butari.
Biar semua anak-anak saya wajahnya bersisik mirip ikan mas. Hajar dia.
Jangan, Bu, kasihan suami saya.
Aduh, aduh, aduh.
Pak, tolong, Pak.
Kayaknya ibu mau melahirkan, Pak.
Aduh, Pak, tolong, Pak.
Bapak panggilkan dukun beranak.
Cepet ya, Pak Ipun.
Ibu udah gak kuat.
Saya kasihan, Bu.
Wulan keburu melahirkan, Bu.